Setelah 3 tahun vakum, Benuanta Fest 2022 kembali diselenggarakan di lapangan Agatis.
Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
Gelaran acara untuk memperingati hari ulang tahun Provinsi Kalimantan Utara ke-10 ini bertemakan
Bangkit bersama Kaltara di hati.
Provinsi Kalimantan Utara genap berusia 10 tahun.
Perayaan hari ulang tahun salah satu provinsi termuda di Indonesia ini dikemas dalam acara Benuanta Fest 2022.
Dengan tema Bangkit Bersama Kaltara di Hati.
Acara Benuanta Fest 2022 yang digelar di lapangan Agatis,
Tanjung Selor, Kabupaten Bulungan, Kalimantan Utara.
Dibuka oleh Gubernur Kalimantan Utara Zainal Paliwang bersama Wakil Gubernur Yansen.
Masyarakat memadati lapangan Agati.
Untuk menyaksikan kemeriahan perayaan pesta rakyat.
Yang sempat terhenti selama 3 tahun akibat pandemi COVID-19.
Di hari ulang tahun Provinsi Kaltara ke-10,
Gubernur Kalimantan Utara Zainal Paliwang mengajak masyarakat untuk mendoakan.
Agar Kaltara semakin maju dan sejahtera.
Zainal akan terus berupaya agar Provinsi Kaltara dapat sejajar dengan provinsi lain.
Ada sejumlah agenda prioritas bagi Kalimantan Utara.
Di antaranya membangun konektivitas antar daerah.
Menggali potensi sumber daya alam.
Dan memperbaiki jaringan.
Ya, jadi memang usia Kaltara ini baru 10 tahun.
Namun kami berusaha berlari kencang.
Untuk bisa sejajar dengan provinsi-provinsi yang senior-senior.
Yang sudah lama.
Dan kami berupaya terus menggali potensi-potensi sumber daya alam.
Mempersiapkan sumber daya manusia untuk membangun Kalimantan Utara.
Kami adalah membangun kota.
Kemudian kami menata dari pinggiran.
Artinya, jadi koneksivitas ya, terkoneksinya antar satu daerah dengan daerah lain.
Ini harus sudah terkoneksi semua.
Kemudian di tahun 2023.
Masalah internet, masalah sinyal.
Ataupun daerah blank spot.
Sudah kita upayakan.
Sudah tidak ada lagi black spot di Kalimantan Utara. Sehingga
Selain pesta rakyat,
Kemeriahan Hari Ulang Tahun Provinsi Kalimantan Utara ke-10.
Diwarnai berbagai kegiatan seperti pameran bursa kerja,
Dan pameran pembangunan Kaltara selama satu dekade terakhir.
Pesta Rakyat Benuanta Fest 2022.
Akan berlangsung hingga 31 Oktober.